Selamat Hari Anak Nasional.
Kalau tadi kita lihat dampak pandemi dari sisi pendidikan yang korbannya anak-anak kita juga.
Tapi sekarang kita lihat, sudahkah kita melindungi anak kita terutama dari virus corona?
Di tengah pandemi ini dengan jumlah kasus positif yang terus bertambah.
Perlindungan pada anak juga harus ditingkatkan.
Karena faktanya jumlah anak yang terinfeksi COVID-19 juga masih terus bertambah.
Kita bahas pada malam hari ini, lindungi anak dari COVID-19.
Yang pertama sebelum kita mulai, kami hadirkan dulu data terbaru penambahan jumlah kasus COVID-19 di Indonesia.
Berapa banyak kasus positif hari ini?
Penambahannya ada 1.906, total ada 93.657 kasus.
Ini penambahan tertinggi ada di DKI Jakarta.
DKI penambahan kasus tertinggi jumlahnya ada 470 orang.
Kemudian bagaimana dengan yang meninggal dunia?
Jumlah meninggal dunia total 4.576 dengan penambahan 100.
Dari Jawa Tengah.
Dari Jawa Tengah jumlahnya 60 orang.
Kemudian jumlah kasus kesembuhan.
yang sejauh ini sembuh dari covid sembilan belas totalnya ada lima puluh dua satu ratus enam puluh empat
Kasusnya masih ada, virusnya masih ada, kasusnya masih terus bertambah.
Dari jumlah ini tadi, ya, dari jumlah ini tadi.

Persen dari total seluruh kasus Indonesia.
Dan ada 1,7% anak ya yang meninggal dunia dari total kematian secara nasional.
Dan ada 8,7 yang sudah dinyatakan sembuh dari total kesembuhan seluruh pasien di Indonesia.
Kalau misalnya dilihat angkanya satu.
Jangan lupa angka 1,7 ini angka kematian orang meninggal, tidak hidup lagi, dan itu anak.
Jadi jangan dilihat hanya sekedar angka, oh angkanya kecil.
Oh, ini juga angkanya kecil, hanya 8,1%.
Jadi jangan dilihat kemudian dibandingkan bahwa kecil kemungkinan anak terinfeksi, anak tetap bisa terinfeksi.
Dan jangan dilihat angka-angka ini, karena angka ini sekali lagi ini nyawa ya.
Jangan dilihat hanya sekedar angkanya.
Kita lihat sekarang, jadi apa, bagaimana caranya memastikan bisa membantu anak-anak kita agar tidak terpapar COVID-19.
Kami sajikan dulu panduan klinis tata laksana COVID-19 pada anak.
Kalau misalnya anak terpapar COVID-19.
Apa yang terjadi?
Ikatan Dokter Anak Indonesia sudah menyusun panduan teknis ya.
Dan ada berbagai penanganan bagi anak yang positif COVID-19.
Mulai dari gejala ringan hingga gejala yang berat.
Pertama, pasti tentu saja harus tes PCR.
Dan tes PCR pada anak itu, Ketua Umum Ikatan Dokter Anak Indonesia menyatakan memang pengambilan sampel untuk swab.
Jadi memasukkan panel swab kecil ini pada anak bukan hal yang mudah.
Ya, bukan hal yang mudah.
Karena anak bisa berontak.
Goyang segala macam, tapi harus dilakukan.
Dan dengan bukan rapid test.
Karena reseptor pada anak ternyata belum begitu sempurna.
Jadi anak tidak bisa dirapid test 0 sampai 17 itu.
Dan membuat tubuh anak belum begitu cepat mengenali virus ketika dites.
Ini sudah disampaikan oleh Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Dan pemeriksaan PCR ulang juga bisa dilakukan jika diperlukan.
Selain itu juga harus ada pemeriksaan tambahan.
Dan juga laboratorium.
Oke, jika diperlukan.
Dan anak yang terinfeksi COVID-19 ini kemudian harus memenuhi nutrisinya dengan sebaik-baiknya.
Yang baik dan tepat ya.
Apa itu sayur, buah, semua makanan yang ada di tanah Indonesia.
Ya, dan juga jangan lupa vitamin sesuai dosis ya.
Sesuai dosis, sesuai anjuran dari dokter mulai dari vitamin C dan juga suplemen penunjang lain jika diperlukan.
Tapi yang terutama adalah nutrisi dari ini.
Protein hewani nabati yang ada di tanah Indonesia.
Bukan buatan, bukan proses.
Ya, berikutnya anak dengan gejala berat kemudian harus dirawat di bangsal isolasi tekanan negatif ya.
Ini nutrisi dan vitamin.
Berikutnya anak dengan gejala berat harus dirawat di bangsal isolasi dengan tekanan negatif ya.
Meskipun disebut isolasi, artinya kan tidak boleh ada kontak dengan siapa pun.
Tapi bagaimanapun kita harus mengakui anak, usia anak itu ada ketidakmampuan.
Ada juga kelekatan mereka pada orang tua.
Akhirnya bayi dan balita harus diisolasi bersama orang tuanya.
Tidak ada pilihan lain.
Dan selain itu hingga kini belum ada rumah sakit anak yang khusus untuk penanganan COVID-19.
Jadi anak-anak juga akhirnya harus terpaksa dirawat dan diisolasi di rumah sakit bersamaan dengan orang dewasa.
Ini yang terjadi di Indonesia selama ini penanganan mereka anak-anak yang terpapar COVID-19.
Sekarang anak-anak kita tidak terpapar COVID-19 ya.
Karena sekali lagi pandemi ini diprediksi masih akan lama sampai vaksin ketemu dan semua orang divaksin baru selesai pandeminya.
Untuk itu pencegahan pengendalian infeksi harus dilakukan sejak sekarang.
Ajak anak-anak kita menerapkan perilaku hidup bersih dan sehat.
Sesederhana rajin cuci tangan.
Oke, rajin cuci tangan.
Kalau misalnya anak udah bosen cuci tangan, ajak untuk bermain air misalnya.
Dan kalau misalnya.
Agak nggak suka cuci tangan, saya menggunakan trik ini kepada anak saya.
Saya menggunakan sabun yang ada foamnya.
Jadi mereka masih agak kurang bisa paham kenapa harus sering cuci tangan.
Jadi pura-puranya seperti main foam.
Padahal itu cuci tangan dengan baik dan sesuai dengan tata caranya.
Dan kemudian berikutnya apa?
Hindari mengajak anak-anak kita ke tempat keramaian.
Kemudian kalau tidak perlu-perlu banget, tidak usah dulu menggunakan kendaraan umum.
Karena sekali lagi kayak di KRL juga sudah disarankan.
Balita dan lansia tidak boleh mengikut naik ke KRL.
Kemudian jangan sampai juga dihindari juga datang ke kondangan ya.
Jangan lupa Juni lalu ada kasus di Cirebon.
Ingat, ada bayi usianya 50 hari positif COVID-19 setelah diajak orang tuanya ke kondangan.
Dan kemudian kita lihat sesuai dengan.
Aturan, sejumlah tempat wisata dan transportasi publik juga sudah melarang anak ada di sana.
Seperti yang tadi saya sampaikan, KRL, balita dan lansia juga tidak boleh naik.
Kemudian jika tidak mendesak, ini dia.
Ini gambar rumah sakit ceritanya, hospital.
Kalau tidak mendesak, hindari membawa anak-anak kita ke klinik atau rumah sakit.
Alternatifnya sekarang sudah dikencarkan sejak lama, yaitu konsultasi dengan dokter secara online.
Bisa dilakukan, ada aplikasinya, tapi kalau tidak, sekarang juga ada beberapa dokter sangat aktif di WA.
Jadi mau menjawab dan saya sadar tidak bisa semuanya online.
Misalnya harus ada jadwal imunisasi.
Bapak Ibu yang punya bayi, punya balita, mau tidak mau harus imunisasi, tapi pastikan tetap hati-hati.
Dan mungkin bisa mencari alternatif klinik yang tidak begitu ramai.
Atau mungkin dipastikan jam-jamnya tidak begitu ramai.
Dan sekarang banyak rumah sakit dan klinik yang sudah sangat open dengan data-data seperti itu.
Jadi bisa membantu kita.
Oke. Berikutnya beberapa sekolah.
Juga masih melarang kegiatan, ya ini menghindari kerumunan ya, hindari kerumunan, hindari rame-rame.
Dan kemudian beberapa sekolah masih juga menerapkan belum mengajar tatap muka, semuanya online.
Terutama di daerah kuning dan di daerah merah ya.
Sebagai upaya untuk mengantisipasi persebaran virus ini dan ditaati.
Kalau misalnya sudah sekolahnya online, ya jangan juga kemudian anaknya diajak jalan-jalan ke tempat ramai.
Karena nanti tujuan untuk pencegahan persebarannya jadi sia-sia.
Ada 79 juta lebih anak di Indonesia.
Jadi ayo jaga kesehatan sama-sama.
Jangan lupa, anak itu peniru ulung.
Jadi siapa yang harus memulai hidup bersih dan memberikan contoh ya kita yang besar-besar.
Kita yang dewasa.